Foto dan daftar DPO adalah sebagai berikut.
Rabu 11 Januari, Polres Cilegon mengeluarkan daftar pencarian orang terhadap Herdiansyah. Sudah disebar seluruh Polda dan
Tersangka penculikan AS, anak perempuan berusia 4 tahun asal Jombang Cemara, Kota Cilegon.
Tersangka berusia 32 tahun yang juga memiliki sejumlah nama panggilan ini.
Diketahui tinggal di Desa Penyindangan, Kota Pesawaran, Lampung.
Tanggal 10 bulan 1 tahun 2023 kami telah melayangkan untuk daftar pencarian orang.
Atas nama HA, nah, kasus penculikan anak pada tanggal 2 Januari tahun 2023.
Sementara itu, ayah korban berharap dengan penetapan status buronan terhadap tersangka,
Sang buah hati bisa segera ditemukan.
saya mencari pencarian orang yang berusia empat tahun asal jombang cemara kota cilegon
Untuk saya sampaikan sama pelaku sih ya, tolong kembalikan anak saya.
Dengan ya keadaan sehat walafiat, ya saya pribadi tidak ada rasa dendam dengan si pelaku yang membawa anak saya.
Saya harap mah anak saya kembali aja bisa kumpul sama keluarga kita lagi di sini.
AS terakhir kali terlihat bersama kakak laki-lakinya di salah satu mal di kota Cilegon bersama seorang pria dewasa.
Pada Senin 2 Januari.
Kakak adik ini dibujuk seorang pria yang menawari mereka es krim.
Kedua orang tua korban bahkan berkeliling ke sejumlah kota di wilayah Banten hingga Jakarta.
Untuk menyebarkan selebaran berisi informasi perihal anak mereka yang hilang.
Polisi mengklaim sudah memeriksa sejumlah saksi dan menyita rekaman CCTV di mal lokasi korban terakhir kali terlihat. Mohon doa kepada masyarakat.
Adi Mazda, Cilegon, Banten.